Kita menuju ke Istana Negara menyaksikan langsung upacara penganugerahan tanda kehormatan oleh Presiden Joko Widodo di Istana Negara. Lagu Kebangsaan Indonesia
Untuk mengenang jasa para pahlawan dan pejuang-pejuang bangsa, mengheningkan cipta dimulai.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia oleh Sekretaris Militer.
Keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 64, 65, dan 66 TK tahun 2000.
Tentang penganugerahan tanda kehormatan Bintang Mahaputra Pratama.
Bintang Jasa, dan Bintang Budaya Paramadharma.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya.
Kesatu, menganugerahkan tanda kehormatan Bintang Mahaputra Pratama.
Bintang Jasa, dan Bintang Budaya Paramadharma.
Kepada mereka yang nama, pangkat, jabatan, dan profesinya.
Tersebut dalam lampiran keputusan ini sebagai penghargaan.
Atas jasa-jasanya sesuai ketentuan syarat khusus.
Dalam rangka memperoleh tanda kehormatan Bintang Mahaputra Pratama.
Bintang Jasa, dan Bintang Budaya Paramadharma.
Sebagaimana diatur dalam undang-undang.
Kedua dan seterusnya ditetapkan di Jakarta pada tanggal 11 Agustus 2025.
Presiden Republik Indonesia Joko.
Widodo. Lampiran keputusan.
Presiden Republik Indonesia nomor 65.
64, 65, dan 66.

Nomor urut 1, Almarhum Ajip Rosidi, sastrawan.
Dianugerahi tanda kehormatan Bintang Mahaputra Pratama.
Dua, Ida Bagus Purwa Laksana SIP MM.
Letnan Jenderal TNI Purnawirawan, Irjen Kemhan.
Periode tahun 2019 sampai dengan tahun 2022.
Dianugerahi tanda kehormatan Bintang Jasa Utama.
Tiga, almarhum Profesor Dr. Mundarjito, arkeolog.
Dianugerahi tanda kehormatan Bintang Budaya Paramadharma.
4. Almarhumah Dr. Carolina Rezeki.
Dokter spesialis pada RSUD Kota Depok.
Kepala Puskesmas pada UPTD Puskesmas Sukatani.
Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi.
Mewakili 98 penerima lainnya.
Masing-masing dianugerahi tanda kehormatan Bintang Jasa Pratama.
6. Almarhum Gugum Gumbira, seniman tradisi Sunda.
7. Almarhumah Dewi Wikantini SSIT.
Bidan penyelia pada UPTD Puskesmas Baktijaya, Kota Depok.
Mewakili 22 penerima lainnya.
Masing-masing dianugerahi tanda kehormatan Bintang Jasa Nararya.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Penyerahan dan penyematan Tanda Kehormatan Republik Indonesia.
Oleh Presiden Republik Indonesia kepada 7 orang perwakilan penerima.
Bintang Mahaputra Pratama diterima oleh ahli waris almarhum Bapak Ayib Rosidi.
Penganugerahan tanda kehormatan diberikan kepada tujuh.
Perwakilan yang hadir, tanda bintang Mahaputra Pratama.
Diberikan kepada budayawan Indonesia, Ajip Rosidi.
Tanda kehormatan ini diberikan kepada mereka yang secara luar biasa.
Menjaga keutuhan, kejayaan, dan kelangsungan NKRI.
Selanjutnya juga ada bintang jasa utama diberikan kepada.
Letnan Jenderal TNI Purnawirawan.
tanda bintang jasa utama diberikan kepada mereka
Ida Bagus Purwalaksana. Tanda bintang jasa utama diberikan kepada mereka.
Yang berjasa terhadap NKRI dalam suatu bidang, peristiwa, atau hal tertentu.
Dan selanjutnya adalah Bintang Parama Dharma.
Penerimanya adalah Profesor Dr. Mundarjito.
Penerima tanda kehormatan Bintang Budaya Paramadharma ini adalah almarhum.
Merupakan seorang arkeolog dan dijuluki Bapak Arkeologi Indonesia.
Dan tanda kehormatan ini dianugerahkan untuk menghormati seseorang atas jasanya dalam bidang kebudayaan di Indonesia.
Ya, selanjutnya adalah dua tanda kehormatan Bintang Jasa Pratama yang diberikan kepada Dr. Carolina Rezeki Sihombing dan juga Sunjaya.
Ya, selanjutnya adalah dua tanda kehormatan jasa Naraya yang diberikan kepada Gugum Gumbira dan Dewi Wikantini.
Gugum Gumbira merupakan seorang maestro tari jaipongan, komposer, dan juga pemimpin orkestra.
Doa bersama dipimpin oleh Menteri Agama Republik Indonesia.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya.
Wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Wahai Tuhan yang mencipta
Adam dan Hawa yang menurunkan suku dan bangsa-bangsa, Kau perintahkan perempuan.
Dan pria untuk saling menjaga, menghias jagat dengan rahmat dan cinta. Wahai Tuhan yang menyabda keindahan alam dengan
Tangan kuasamu kau lukis Nusantara bak pualam. Dalam kehendakmu kau takdirkan Indonesia.
Bangsa yang beragam, menghormati sesama, menjunjung kasih sayang yang mendalam. Wahai Tuhan yang menguasai hati.
Kau perintahkan manusia memakmurkan bumi pada remang zaman sejarah negeri ini. Kau hadiahi.
Kami para pahlawan yang tak terperi yang membela Ibu Pertiwi dengan hati yang
Suci. Wahai Tuhan yang Maha
Wahai Zat yang
Jangan biarkan kami terjatuh dalam kehinaan, diperbudak nafsu berteman dengan kemungkaran.
Ya Allah, Tuhan pemilik segala puji, teguhkan hati kami selalu untuk menjaga toleransi.
Mantapkan langkah kami menguji dengki di atas jalan cahaya yang Engkau ridhoi. Rabbana atina.
Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil.
Kepada para pendamping penerima Anugerah Tanda Kehormatan Republik Indonesia. Ya, penganugerahan tanda kehormatan yang diberikan kepada 7 perwakilan yang hadir di Istana Negara Jakarta masih berlangsung.